April lalu. Chandra menghubungi Heri Oktavian melalui telepon.
Untuk mendapatkan bantuan terhadap.
Dan itu tuh kalau aku jangka waktunya untuk
Selain pasal soal penghinaan presiden dan pasal penghinaan lembaga negara,
Cimahi itu langsung set langsung turun di situ.
Juga di industri ini ya.
Ya, ada peningkatan dari hari biasa 30.
Hal ini telah menyebabkan kematian puluhan juta unggas dan burung liar.